Dan karena amarah itu mama juga gak pernah cari tahu soal masalah itu sebelumnya.
Mama juga menyetujui kamu nikah sama Elsa.
Karena Mama pikir Elsa itu yang paling tepat buat kamu.
Mama pikir dia orang baik.
Ternyata hatinya kotor.
Untung tadi Rafael gak ngeliat lo.
Tapi kok Rafael bisa kenal sama lo?
Lo gak tau ya?
Kok gue baru tahu sih?
Terus dia ngapain ke sini?
Pasti disuruh sama Mbak Andin ya?
Kayaknya dia bukan disuruh si Andin sih.
Emang dia curiga aja.
Untung tadi lo sempat keluar dari mobil.
Yaudah, sekarang kita pergi ya.
Di sini udah gak aman, Sa.

Ini aku datang ke sini mau kasih sarapan buat Nino karena ini masakan kesukaannya dia.
Hebat kamu ya.
Selain jadi model terkenal, kamu ternyata nggak sungkan-sungkan masuk dapur, masak sendiri lagi.
Nino, kamu dimasakin loh masakan kesukaan kamu.
Karena dulu itu mama punya andil besar.
Waktu kamu ambil keputusan.
Waktu itu amarah mama sangat besar ke Andin.
Karena mama kesel.
Tahu kalau Andin itu udah selingkuh dan bunuh orang.
Karena amarah itu mama juga gak pernah cari tahu soal masalah itu sebelumnya.
Mama juga menyetujui kamu nikah sama Elsa.
Karena Mama pikir Elsa itu yang paling tepat buat kamu.
Mama pikir dia orang baik.
Ternyata hatinya kotor.
Mama salah, Mama salah, no.
Enggak lah, Ma.
Aku kan bukan anak kecil lagi.
Semua keputusan yang gue ambil itu emang.
Aku lakukan secara sadar.
Seandainya waktu bisa berputar kembali ya, Noh. Pasti kamu.
Bahagia sekarang, sayang. Ya Allah. Maafin Mama. Tapi saya nggak akan, Ma.
Waktu nggak bisa diputar lagi. Apa yang harus
Kita lakukan sekarang.
Udah.
Ini konsekuensi.
Yang sudah kita jalani.

Tunggu sebentar ya.
Sama obat-obatan buat lo. Oke?
Untung ada Ricky yang mau bantu gue.
Sampai mau beli perban dan obat buat luka gue.
Sabar ya, Nak.
Bertahan ya, Nak.
Bertahan demi mama.
Karena cuma kamu satu-satunya yang mama punya.
Mama akan jagain kamu.
mama akan jagain kamu